Kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Kini memasuki babak akhir.
Pasangan terdakwa Ferdi Sambo dan Putri Candrawati.
Akan mengikuti sidang pembacaan vonis oleh majelis hakim pada 13 Februari 2022.
Petugas Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Juyamto mengatakan,
Pihaknya akan memfasilitasi pengunjung sidang yang ingin menyaksikan sidang putusan Verdi Sambo ini.
Dengan menyediakan 9 layar monitor.
Hal itu dilakukan karena keterbatasan kapasitas ruang sidang utama yang hanya menyediakan 50 kursi.
Meski demikian, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengimbau warga.
Agar tidak datang ke pengadilan karena bisa menyaksikannya melalui siaran langsung di televisi atau media sosial YouTube.
Kapasitas lingkungan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sendiri kita tahu.
Sempit barangkali untuk misalkan dihadiri sekitar 300 orang itu kan sudah.
Sangat penuh itu, makanya harus ada pembatasan, ya, bukan pelarangan.
Kami ulangi lagi ya, bukan pelarangan tapi pembatasan.
Ruang sidang itu kan cuma 50 seat, 50 kursi itu maksimal itu.
Makanya nanti kami memfasilitasi mereka yang tetap hadir di persidangan, itu kita sediakan 9 layar monitor.
Untuk mereka bisa mengikuti jalannya persidangan tanpa harus masuk ke ruang sidang. Sebelumnya, terdakwa Ferdy Sambo dituntut hukuman seumur hidup oleh jaksa penuntut umum, sedangkan terdakwa Putri Candrawathi dituntut hukuman 8 tahun penjara atas kasus pembunuhan berencana terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua.